Sekelompok ibu rumah tangga di Desa Gogodeso Blitar punya cara tersendiri dalam memberdayakan dirinya.
Melalui keterampilannya, mereka mendirikan rumah usaha yang diberi nama Omah Jenang.
Berkat ketekunannya, mereka kini bisa mendapatkan penghasilan yang cukup dan dapat menginspirasi ibu rumah tangga lainnya.
Memanfaatkan waktu luang menjadi sebuah usaha, inilah yang dilakukan sekelompok ibu rumah tangga di Desa Gogodeso, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar.
Di rumah jenang atau dalam bahasa Jawanya Omah Jenang.
Perempuan mampu menghasilkan aneka jajanan tradisional seperti opak gambir, madu mongso, jenang,
Pemilik usaha Sri Wahyuni mengaku ide usaha ini tercetus sejak 5 tahun lalu.
Ia berkeinginan besar agar wanita di daerahnya mampu mandiri dan tidak menggantungkan ekonomi keluarga kepada suami.
Selain rasanya yang khas, hasil olahan omah jenang.
Juga menjadi buruan pelanggan.
Bahkan olahan tangan para ibu ini terkenal hingga keluar daerah Blitar.
Berkat ketekunan ibu-ibu ini, pemerintah kabupaten melalui Badan Pemberdayaan Perempuan memberikan apresiasi dan berharap ide kreatif mereka bisa menginspirasi ibu rumah tangga lainnya.